masa jabatan gubernur dan wakil gubernur pada bulan oktober pada saat serah terima jabatan kepada gubernur dan wakil gubernur terkulit hasil pilihan rada serentak khusus di dki
pilihan rada serentak khusus di dki
pilihan rada serentak khusus di dki
Persidangan. Vonis hakim pada Pengadilan Negeri Jakarta Utara, langkah-langkah pemerintah berdasarkan pasal 65 ayat
tidak tahu mau tercatat jangan butuh juga pak auk sudah ada proses tahan

Sampaikan kepada Bapak Presiden.
Karena ini menyangkut Kepres, harus kami.
dengan dasar undang undang nomor dua puluh tiga tentang pemerintahan daerah tahun dua ribu empat belas
sebagaimana telah diubah dengan undang undang nomor sembilan tahun dua ribu lima belas
Untuk segera membuat surat penugasan sebagaimana ketentuan undang-undang yang ada, yaitu masalah penugasan Wakil Gubernur DKI selaku pelaksana tugas Gubernur DKI tertanggal 9 Mei. Cipinang rusak. Dengan dasar Undang-Undang Nomor 23 tentang Pemerintahan Daerah tahun 2014 sebagaimana telah diubah dengan Undang-Undang Nomor 9 tahun 2015 tentang perubahan kedua atas Undang-Undang Nomor 23 tahun 2014 Oh gitu. tentang Pemerintahan Daerah yang memuat beberapa pengaturan sebagai berikut.
Pada ketentuan pasal 65.
Menyatakan bahwa kepala daerah yang sedang menjalani masa tahanan.
Dilarang melaksanakan tugas dan kewenangannya.
Pada ketentuan pasal
66 ayat 1 huruf C menyatakan bahwa wakil kepala daerah melaksanakan tugas dan wewenang kepala daerah.
Apabila kepala daerah menjalani masa tahanan atau berhalangan sementara.
Di mana wakil kepala daerah.
Dalam melaksanakan tugas dan wewenang kepala daerah.
Bertanggung jawab kepada kepala daerah sebagaimana ketentuan pada pasal.
Sambil menunggu upaya hukum banding yang hukum tetap.
Terkait hal tersebut di atas.
Maka dalam rangka penyelenggaraan pemerintahan di daerah.
Wakil.
Gubernur Daerah Khusus Ibu Kota Jakarta.
Agar melaksanakan tugas dan wewenang selaku pelaksana tugas Gubernur DKI Jakarta.
Dengan berpedoman pada ketentuan peraturan perundang-undangan yang ada.
Demikian untuk menjadikan perhatian dalam pelaksanaannya.
Ditandatangani oleh Tjahjo Kumolo, Menteri Dalam Negeri.
Yang tentu saja disampaikan kepada yang terhormat Bapak Presiden sebagai laporan.
Bapak Wakil Presiden sebagai laporan.
Menteri Koordinator Polhukam.
Menteri Sekretaris Negara.
Wakil Gubernur DKI.
Ketua DPRD DKI.
Forkompinda DKI.
Ini tata cara urutan yang kami tempuh.
Sebagaimana undang-undang yang ada.
Supaya tidak ada kekosongan pengambilan keputusan yang ada di daerah.
Siapa tahu nanti malam ada rapat DPR.
Sehingga saudara wakil gubernur bisa mewakili Hakim Agung.
Pada masa Bapak sebagai PLT.
Bapak Jarot didukung oleh Bapak Sekda dengan seluruh perangkat pemerintah daerah.
Bermitra dengan DPRD DKI dan Forum Pimpinan Daerah.
Berkomunikasi, berdialog dengan tokoh masyarakat, tokoh adat, tokoh agama.
Dalam setiap pengambilan proses keputusan politik pembangunan.
Serta dalam upaya menyelaraskan.
Jangan sampai terputus.
Program-program strategis pemerintah pusat di DKI.
Yang harus terlaksana, terjadwal dengan baik.
Bagaimana arahan Bapak Jokowi.
Memastikan pelaksanaan program prioritas daerah.
Dan program strategis nasional.
Yang ada di daerah khusus ibu kota.
Saya kira ini singkat hal yang kami sampaikan.
Kami juga sudah membuat surat resmi kepada saudara gubernur.
Saudara Basuki Cahayapurnama.
Adanya rangkaian acara sore hari ini.
Dan juga penunjukan terhadap wakil gubernur sebagai PLT.
Kami titipkan pada Sekda.
Dan semua SKPD.
Pada forum daerah.
Ketua DPRD.
Untuk terus melaksanakan pemerintahan, memastikan pemerintahan dan.
Pelaksanaan program-program pembangunan berjalan dengan baik.
Sampai keputusan hukum tetap.
Bagi upaya hukum saudara gubernur.
Atau sampai masa berakhirnya jabatan gubernur bulan Oktober.
Pada kesempatan hari ini kami sampaikan.
Bahwa hari Jumat besok.
Akan diadakan pelantikan.
Gubernur dan Wakil Gubernur.
Hasil pilkada serentak tahap pertama.
Yaitu Gubernur Papua Barat.
Gubernur Sulawesi Barat.
Gubernur Bangka Belitung dan wakilnya.
Serta Wakil Gubernur Provinsi Riau pada tanggal 12.
Kemudian tahap kedua.
Nanti ada pelantikan Gubernur Aceh pada bulan Juli.
Dan yang terakhir.
Tahap ketiga pelantikan Gubernur DKI pada bulan Oktober.
Pada kesempatan yang berbahagia ini,
Kami menyampaikan terima kasih.
Oleh seluruh jajaran pemerintah daerah DKI.
Forkompinda, teman-teman pers yang ada.
Yang telah mampu mengamankan dan melaksanakan.
Dengan tertib, dengan aman.
Pilkada baik tahap pertama dan tahap kedua di DKI ini dengan aman.
Mampu melaksanakan tugas politiknya.
Memilih calon kepala daerah.
Hasil pilkada serentak. Demikian sambutan singkat ini kami sampaikan. Terima kasih atas segala perhatiannya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Gua.
Yang kami hormati, demikianlah seluruh rangkaian acara kita pada sore hari ini.
Atas perhatian dan kehadiran.
Damai kami ucapkan terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini masih.